Dulu para pemuda bersatu menjadi penggerak bangsa dalam melawan penjajah untuk mencapai kemerdekaan.
Kini Indonesia semakin maju.
Dampak perkembangan zaman pun menjadi tantangan baru yang dihadapi negeri ini.
Kobarkan semangat nasionalisme.
Bangkit dan bersatulah wahai generasi muda.
Bersama kita majukan Indonesia.